Iya, seorang kiai pengasuh pondok pesantren di Kabupaten Ngawi berhasil menyusun dan menulis kitab suci Al-Quran berukuran raksasa yang ditulisnya di atas lembaran kulit sapi.
Sang kiai sengaja memilih kulit sapi sebab terjamin kesuciannya dan awet.
Pondok Pesantren Miftahul Huda, Desa Grih Ngawi ini cukup kreatif menuangkan gagasannya di saat bulan suci Ramadan. Ya, kreasi yang jarang dilakukan sebagian banyak orang ini mengundang perhatian publik saat dirinya menulis Al-Quran berukuran raksasa di atas lembaran.

Kulit berukuran 1 meter dengan lebar 75 cm. Hingga bulan puasa, pada hari keempat ini, kini tulisannya sudah terselesaikan sebanyak 25 lembar atau 3 juz. Al-Quran buatannya ini diperkirakan akan selesai 3 tahun mendatang. Aksi ini dilakukannya untuk mengenang turunnya Al-Quran di saat bulan Ramadan. Menulisnya ini tiap-tiap bulan Ramadan. Selain Ramadan tidak menulis. Sekarang ini alhamdulillah sudah dapat juz 3 surat Al-Imran ayat 77. Rencananya
Kitab suci Al-Quran raksasa itu akan dijilid menjadi empat menggunakan papan dari kayu agar nantinya bisa dibaca oleh para santri setiap hari besar Islam.